Dan tanpa ada paksaan dari siapa pun dengan ini mengucapkan sumpah mubahalah. Wallahi billahi taulahi.
Aku
Tak terima dan merasa difitnah oleh tetangganya dengan tuduhan melakukan pencabulan terhadap bocah 5 tahun.
Rian Antoni, seorang pria di Kelurahan 1 Ilir, Kecamatan Ilir Timur 2, Palembang,
Nekat melakukan sumpah pocong.
Prosesi mubalah atau sumpah pocong itu digelar di Musola Almanan pada Kamis siang dengan disaksikan ratusan warga.
Proses sumpah pocong berlangsung sekitar 15 menit.
Rian berbaring di lantai, kemudian badannya dibungkus dengan kain kafan.
Ia lalu mengucapkan sumpah sebanyak 3 kali.
Kasus ini berawal pada Juni 2022 silam saat salah satu anak warga diduga mengalami pencabulan.
Dan diduga dilakukan oleh Rian Antoni.
Pada Januari lalu, Rian sudah diperiksa polisi dengan status tertuduh.
Namun polisi belum memiliki bukti cukup hingga hampir satu tahun ia belum ditetapkan sebagai tersangka.
Dan hanya dikenakan wajib lapor.
Merasa difitnah dan terbebani dengan kasus yang masih terkatung-katung inilah.
Rian akhirnya nekat melakukan mubalah atau sumpah pocong.
Saya difitnah pencabulan, Pak, terhadap anaknya.
Saya tidak melakukan sama sekali.
Jadi saya membela diri, sumpah itu.
Dituduhnya saya memegang.
Itu dilaporkan. Difitnah ini, demi Allah saya tidak bersalah, Pak. Jadi intinya.
Hingga saat ini kasus pencabulan anak di bawah umur ini masih ditangani Polsek Tanggul Angin Ilir Timur 2 Palembang.